Di depan para bupati dan wali kota, Presiden Joko Widodo menegaskan setiap warga negara Indonesia memiliki hak yang sama dalam kebebasan beribadah dan beragama.
Presiden menyebut kebebasan beragama dan beribadah dijamin oleh konstitusi sehingga tidak boleh ada larangan termasuk larangan membangun tempat ibadah.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi saat membuka Rakornas Kepala Daerah dan Forkomimda di Sentul International Convention Center Bogor, Jawa Barat pada hari Selasa.
Di hadapan para kepala daerah yang terdiri atas gubernur, bupati, dan wali kota, Jokowi mengutarakan kesedihannya mendengar masih ada peraturan wali kota atau bupati di beberapa kota dan kabupaten yang melarang warga non-muslim menjalankan atau membangun tempat ibadah.
Kebebasan beragama dan beribadah dijamin oleh Undang-Undang Dasar 1945 sehingga tidak boleh ada kesepakatan yang mengalahkan konstitusi. Dan juga perlu saya ingatkan pada saat intervensi.
Beribadah itu dijamin oleh konstitusi kita.
Dijamin oleh Undang-Undang Dasar 1945, pasal 29 ayat 2. Sekali lagi, dijamin oleh Konstitusi. Ini harus ngerti. Dandim, Kapolres, Kapolda, Pangdam harus ngerti ini. Kejari, Kejati.
Jangan sampai yang namanya konstitusi itu kalah oleh kesepakatan.